Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo.
Menjadi instruktur maksud saya upacara peringatan hari ulang tahun ke-73 RI.
Di Desa Peninjauan 2 Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Seluma, Bengkulu.
Usai melaksanakan upacara, ia membagikan 25 unit kendaraan bagi desa tertinggal.
Dan memberikan hadiah pemenang lomba foto desa di objek wisata Pantai Pancang.
Tepat pada pukul 8 WIB, Menteri dan rombongan hadir di lapangan upacara Desa Bukit Peninjauan 2.
Dalam pidatonya, Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Eko Putri Sanjoyo,
Meminta pada generasi muda bisa mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif.
Terutama pada pelajar yang ada agar bisa membangun desa mereka.
Usai upacara, Eko Putro Sanjoyo memberikan bantuan berupa 25 unit kendaraan operasional.
Bagi desa tertinggal agar bisa menjadi transportasi yang dapat membangkitkan perekonomian di desa.
Kita berikan ke desa-desa tertinggal, dikelola oleh badan usaha milik desanya.
Tujuannya untuk membantu masyarakat untuk melakukan aktivitas ekonominya, kan itu kendaraan pickup kan kendaraan.
Agenda selanjutnya yakni meninjau lokasi pameran kuliner masyarakat di Desa Bukit Peninjauan 2.
Dan dilanjutkan dengan meresmikan perpustakaan.
Desa yang dibangun dari dana desa.
Eko berharap perpustakaan tersebut dapat meningkatkan minat baca masyarakat desa ini.
Serta ikut mencerdaskan masyarakat desa.
Apalagi Presiden Joko Widodo mengharapkan alokasi dana desa salah satunya.
Juga diperuntukkan untuk pembuatan perpustakaan desa.
Selain itu, Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Juga menggelar pameran foto karya pemenang Lomba Foto Desa 2018.
Di Pantai Panjang Bengkulu selama 3 hari pada 16 sampai 18 Agustus.
Dan Petruk jualan rotan.
Foto karya masyarakat umum tentang pelayanan yang tulus.
Dari pemuda yang mengantar dua karung beras, wisata hammock, dan musim panen durian.
Serta foto dari pendamping desa.
Yakni tentang pelajar yang belajar mengenal dunia di perahu.
Pengaspalan jalan rabat oleh warga desa.
Dan ternak itik yang dilakukan oleh badan usaha milik desa.
Jadi dengan adanya foto-foto ini kita bisa melihat.
Apa saja kekurangannya di desa-desa.
Apa saja yang sudah dibangun di desa.
Dan inisiatif-inisiatif apa yang bisa menjadikan terobosan.
Untuk membantu percepatan pengentasan desa-desa yang masih.
Eko berharap karya foto ini bisa menjadi gambaran.
Bagaimana sebuah foto dapat berarti bagi banyak orang dan masyarakat desa.
Heri Supandi, Bengkulu.
Boleh kasih tepuk tangan, ini luar biasa jembretannya ya, apalagi.